Selasa sore 27 Juni, sebuah rumah dua lantai di Jalan Merah Delima, Sumur Batu Kemayoran, Jakarta Pusat,
Digerebek anggota Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat karena diduga dijadikan tempat praktik aborsi ilegal.
Rabu siang menurut Usman, Ketua RT 04, rumah ini baru 2 bulan disewa seorang perempuan berinisial SN.
Warga sempat mengira rumah ini dijadikan tempat penampungan TKW karena banyaknya perempuan muda yang datang.
Tadi saya sempat melihat di dalam, di balik pagar ini ada teras yang sebagian terbongkar untuk melihat saluran airnya.
Ini yang kembali kemungkinan juga akan diperiksa.
Oleh pihak kepolisian dan informasi yang sudah disampaikan oleh pihak kepolisian bahwa saat melakukan penggerbekan ada 7 orang yang diamankan.
Dan 3 orang di antaranya adalah tamu yang datang melakukan aborsi ilegal di tempat ini yang baru saja melakukan aborsi kemarin dan juga ikut diamankan.
Informasi yang saya kumpulkan dari warga yang ada di lingkungan ini mengaku bahwa mereka memang menaruh dan melihat kecurigaan aktivitas dari rumah ini.
Karena memang.
Tamu yang datang lebih banyak wanita, didominasi wanita yang diantar dengan berbagai jenis kendaraan baik roda 4, terutama didominasi oleh roda 2.
Ketika mereka datang masuk, pintu langsung tertutup dan warga sekitar juga mengaku tidak mendengar suara erangan kesakitan saat praktek aborsi itu dilakukan.
Ini kemudian memunculkan kecurigaan dari warga di sekitar tempat ini.
Usman pun mengaku sering kali mencium bau amis dari saluran pembuangan air di depan rumah.
Itu masih ada tercium gitu ya. Cuman kita karena nggak pernah lihat ada wanita hamil di sini gitu.
Jadi kita nggak menyangka kalau itu aborsi gitu.
Jadi pikiran oh, mungkin masak ikan atau ada bau amis aja gitu.
Atika, salah seorang warga juga menyebut SN dan suaminya jarang berbaur dengan tetangga.
Ia pun mengaku tamu yang datang ke rumah SN didominasi oleh perempuan yang datang dengan ojek atau mobil.
Kayaknya dia tidak suka bergaul.
Karena kedua kali lagi ketemu, saya sapa, biasanya kalau ibu-ibu itu kan suka omong-omong.
Jadi kayak tidak suka dia.
Dari pemeriksaan di lokasi, polisi menemukan 3 kamar yang digunakan untuk melakukan tindakan aborsi.
Tempat istirahat pasien pasca aborsi, hingga tempat pembuangan janin.
Tersangka SN diketahui tidak memiliki latar belakang sebagai tenaga medis ataupun dokter.
Na komplotannya bertugas mencari dan menjemput pasien yang akan melakukan aborsi.
Adapun SM bertugas sebagai sopir antarjemput pasien aborsi.
Tersangka menggunakan vakum untuk menyedot janin dan membuangnya ke dalam kloset.
Baru sekitar 1,5 bulan beraksi, tersangka telah melakukan praktik aborsi terhadap sekitar 50 wanita dengan tarif bervariasi.
Mulai dari 2,5 hingga 8 juta rupiah.
Pasien. Jadi sistemnya ini sistem antar jemput, sangat rapi sekali.
Ya, sangat rapi sekali, makanya Pak RT, warga sangat-sangat terkecoh dengan aktivitas yang di dalam.
Selama kurun waktu satu bulan, ya, selama kurun waktu satu bulan sudah kurang lebih sekitar 50-an wanita yang sudah menggugurkan kandungan di sini sudah melakukan aborsi.
Dan semua janin-janin itu selalu dibuang ke dalam kloset.
Kami akan terus mengembangkan.
Baik pola termasuk juga kemungkinan-kemungkinan titik-titik lain yang dijadikan tempat hal yang sama.
Sementara kepada pemilik rumah, tersangka berdalih ingin mengontrak rumah selama 6 bulan karena rumah mereka sedang direnovasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.